Bentar lagi Novi juga bakal nyesel. Ya kan, Vi? Lo ngaku aja deh. Gue juga.
Lihat kok lo akhir-akhir ini deket banget sama.
Cowok baru di sekolah.

Ketemu di sini. Gue gabung ya.
Sorry, gue kira lagi santai, lagi nggak, lagi penting ya?
Ya udah cepetan.
Yaudah, gue ke sana dulu ya.
Lu tuh kalau misalnya mau ngusir orang, sopan dikit kenapa sih?
Gue udah sopan kok.
Tapi dianya aja tuh emang yang aneh.
Ngapain coba dia mau gabung sama kita?
Mau jadi cewek?
Oh, udah aja.
Enggak, jangan gue, Riel.
Mendingan lo fight-nya lawan Ovi aja.
Ya kan lo kan tingginya sama tuh, jadi lebih seimbang.
Kalau misalkan lo lawan gue, ntar.
Dara aja, badannya lebih gede.
Kalau lawan gue, badan gue banyak tulangnya.
Dara aja ya.
Gak ada hubungannya.
Itu Novi ngeles doang, Ril.
Mendingan lo lawan Oki aja ya.
Lu berdua juga bisa gue lawan.
Eh, mau ngapain lu?
gue gak mau
Aduh.
Udah, Ril, mendingan lo lawan Ovi aja.
Udah Novi, gak apa-apa lah sekali-sekali lawan Ariel.
Makanya lu temenin gue latihan.
Apa.
Nah, lu gini tangannya nih.
Iya tante, ini Dara.
Yaudah ntar Dara sampein ke Novi ya, Tante.
Bye, Tante Cantik.
Vi, kata nyokap lo, dia lagi gak ada di rumah.
Jadi lo disuruh nunggu di rumahnya Ariel dulu sampai dijemput.
Apa mungkin Novi jatuh cinta sama Robin?
Kalau diginiin, itu lawannya bisa kena.
Gue mau ngomong sesuatu.
Kalian dengerin ya.
Gue gak mau ada kebohongan di antara kita bertiga.
Sesuai dengan janji dan peraturan kita.
Geng jomblo gak boleh jatuh cinta ataupun pacaran sebelum lulus sekolah.
Dan juga bisa ngegapai cita-cita kita terlebih dahulu.
Dan kalau misalkan ada salah satu di antara kita yang langgar janji tersebut.
Orang itu harus dikeluarin dari geng jomblo.
Karena gue gak mau bubarnya geng jomblo cuma karena gara-gara cowok yang gak penting.
Aduh, tenang aja sih, Ra.
Gue sama Novi yang gak bakalan lah ngelanggar janji kita.

Sama Novi itu hanya fokus dengan pendidikan dan hobi kita aja ya kan, Vi?
Iya kok, Ra.
Barusan nyokap gue WhatsApp, gue disuruh nemenin dia ke salon.
Gue duluan ya.
Jangan lupa ntar malam lo harus ke ultahnya Vivi.
Males banget gue.
Gue ngerasa kalau akhir-akhir ini omongannya Dara itu gak bisa dipercaya deh.
Dia aja selalu.
Mana HP-nya sering dimatiin lagi.
Kayaknya ada yang Dara sembunyiin deh dari kita.
Percuma aja lo tungguin.
Dia gak bakalan dateng kok.
Kan gue juga udah pernah bilang sama lo.
Dara bakalan keluar dari geng jomblo.
Dan kalau dari kacamata gue sih.
Kayaknya bentar lagi Novi juga bakal nyesel.
Lo ngaku aja deh. Gue juga lihat kok lo akhir-akhir ini deket banget sama cowok baru di sekolah kita.
Coba deh, lo pikir kenapa sampai Dara itu lupa sama janji dia?
Pasti dia lagi pergi sama cowok dong.
Selamat menunggu yang tidak pasti.
Lo mau gue anterin bareng, pulang bareng?
Soalnya gue udah janji sama nyokap gue.
Nggak boleh pulang terlalu malam.
Sepupu gue juga nginep di rumah.
Gue mau nungguin Dara bentar lagi aja ya.
Kalau misalnya lo mau pulang duluan.
Lo pulang duluan aja.
Makan apa enak ya?
Dara, nggak makan dulu?
Kayaknya Dara gak bakalan dateng deh.
kalau gitu gue pulang aja
Gue coba telepon Dara aja ya.
Apa mungkin Novi jatuh cinta sama Robby?
Kalau boleh, gue malam ini nginep di rumah lo ya.
Gue lagi di jalan ke Bandung sama bokap nyokap gue.
Jadi mendingan.
Sekarang lo telepon Ariel aja ya.
Lagi pula sekarang handphone gue juga udah lowbat.
Lo mau ke Bandung?
Ya udah nggak apa-apa. Lo hati-hati ya.
Aduh, lo tuh kenapa sih sebenarnya?
Kalau misalkan ternyata Novi lagi ada masalah gimana?